Kalau emang mau ambil HP gua, ambil aja, bawa pulang. Beneran nih, Bon? Ya enggak lah. Lama lo.
Berkabar sama Bebek Melmel sebentar.
Mau tahu kabar Bebek Melmel gimana?
Gak kuat nih kangennya.
Ya iyalah, masa sama guanya juga yang dibanting.
Yan, Yan.
Pulsa gue sih aman.
Cuma gue masalah lagi buru-buru nih.
Gue lagi mau buru-buru ke rumah Sabrina nih.
Gue mau ketemuin dia sama Abah.
Biasa, gara-gara Rio.
Jadi waktu itu malam-malam.
Waktu gue habis pergi sama Abah.
Gue ketemu Sabrina di jalanan.
Katanya gara-gara dia dikeluarin dari gengnya dia.
Ya gue mau bantuin dia.
Gue anterin dia pulang, eh tiba-tiba.
Dikasihin ke abahnya Raya.
Gue turut prihatin, Mon.
Gue cuman mau nyampein aja ke lo.
Kalau orang yang lagi punya masalah.
Terus nolongin orang yang punya masalah juga.
Nah, itu pasti dikasih jalan yang mudah, Mon, sama Allah.
Pasti deh, Mon, bener.
Ya bener lah, gue juga ini kata Ustadz, Mon.
Bukan karangan gue sendiri.
Lu kan lagi punya masalah.
Terus gue juga lagi punya masalah.
Nah, yang punya masalah kayak lu.
Mau nolongin yang punya masalah kayak gua.
Itu bakal dimudahin, Mon.
Nggak usah pakai ngedakwah, Yan.
Baik banget sih lu, Bon.
Lu jangan nguping, Mon.
Ah, nggak penting juga.
Telepon nggak bisa.
Nggak nyampe.
Operator mulu yang
Pacaran sama operator apa sama bebek sih?
Bebek gak kangen sama Meli.
Buruan, buru-buru nih.
Ke nomor yang lama.
Nomor yang tadi nggak diangkat, Mun.
Tapi setahu gue nomor lamanya itu dipegang.
Ah, enggak, Yan.
Eh, lo gak tau gitu gue aja dipukulin sama dia.
Itu kan gak sengaja karena nyangkanya itu gua.
Pasti nggak diomelin, Mon.
Kalau emaknya ngedenger suara gue.
Waduh, speaker lo bisa rusak, Mon.
Eh, nomornya berapa?
Nomor cewek sendiri ya apalah.
Siapa sih itu ah?
Tan, aku boleh ngobrol sama Melinya bentar nggak, Tan?
Aduh, apa sih Mama?
Teriak-teriak aja kayak di hutan.
Ya Allah, apa kabar?
Kok gak pernah main sini sih?
Meli kangen tau.
Ih, Mama apaan sih?
Ya udah, tapi nggak usah teriak-teriak kayak di itu hutan.
Bentar, bentar.
Ah, halo, Mel, Mel, Mel. Ini bentar, Ian mau ngomong.
Cepetan, nggak pakai lama.
Bebek, kamu lagi apa?
Ini Ian yang ganteng.
Maaf Bebep, aku nelfonnya pakai nomor si Mondi.
Soalnya kan handphone aku rusak dibantuin sama emak.
Oh gitu, pantesan.
Aku susah banget hubungin kamu.
Padahal kan aku kangen ya denger suara kamu ya, Bebep ya.
Ya, aku juga kangen sama kamu.
Makanya aku usahain segala cara kan.
Aduh, ini yang lama banget sih nelponnya.
Gue ini mesti nyari Sabrina buat gue bawa ke rumah Abah.
Ini mau gue tinggalin tapi gue juga butuh HP-nya.
Yan, lama banget sih teleponannya.
Ya udah Bebep, hati-hati ya.
I miss you sayang. Dadah.
Oke deh, udah ada bebek.
Aduh, gitu dong, Mel. Gitu dong.
Itu namanya anak mama ya.
Cari pacar tuh kayak Mondi begini.

Jangan sih kayak si penggorengan gosong itu.
Ya, lain kali nih kalau ke sekolah boleh deh diantar sama Mondi ya.
Boleh, Mama rela, rela bener dah ya.
Biarin diantar tuh tiap hari ya.
Biar si oncom itu jadinya sakit hati, cemburu kan?
Cemburu, abis cemburu sakit lama-lama. Is that.
Gak boleh tau mak, itu dosa kejam.
Nih mah, Meli kasih tahu.
Nanti sumpahnya balik lagi ke diri sendiri.
Nah, makanya itu mah Meli takut banget mah.
Mama nggak boleh kayak gitu ya, Maya.
Iya deh, udah nggak isdet deh.
Lewat doang.
Itu aja lah pokoknya out dari sekolahan, dari hidup kamu begitu ah.
Senengnya punya mantu kayak Mondi.
Udah kebayang deh.
Ya elah.
Sorry Neng, lupa. Sini ya, kasih mama.
Pakai inget lagi sekarang.
Ya enggak lah.
Lu tau gak sih gue lagi buru-buru?
Udah bayar belum?
Dong, Eng. Keyakinan itu nomor satu.
Harus gue kasih pelajaran dia.
Andre, gak usah, Ndri.
Nanti juga bakal balapan sama lu.
Udahlah. Lagian,
Sabrina gak akan bisa terima tantangan gue. Dre, enggak, Dre, Dre.